Biasa Bang Lamhot kerja.
Sebentar atuh. Nu rek dikenalkeun ka urang teh kumaha?
Kumaha bagaimana ya teh?
Yang lain belum ada.
Istirahat di tempat.
Pembagian tim hari ini sama seperti kemarin.
Saya juga nggak mau sama dia.
Rosa, kamu sama Deden.
Saya nggak mau juga sama Kak Deden.
Saya juga nggak mau.
Siapa mau sama siapa?
Yang penting hari ini setiap orang dapat 500.000.
Kalau di jumlah jamleh dari kalian semua lima orang saya dapat 2,5 juta.

Kalau beli tiga dapat potongan harga nggak?
Ini teh harganya udah murah.
Ah, bisa aja.
Iya, sok aja dicek sama yang di toko.
Aku telepon gak diangkat.
Mungkin dia lagi di jalan.
Emangnya kalau di jalan nggak bisa angkat telepon?
Mungkin lagi diangkut.
Emangnya kalau diangkot nggak bisa angkat telepon?
Ya aku nggak tahu.
Mungkin dia lagi riweuh, repot, sibuk.
Repot apa? Sibuk apa?
Ya nggak tahu.
Kalau nggak tahu, kenapa kamu bilang repot?
Ya udah, kamu coba telepon lagi aja.
Benar, harganya nggak bisa ditawar.
Iya, ini udah harga dari sananya.
Kalau beli online juga harganya sama.
Malah kena cas ongkos kirim.
Tetep nggak diangkat.
Bukan Diza, teleponnya.
Ya udah, nanti aja aku yang telepon.
Kalau udah laku, kamu dapat komisi, iya kan?
Jangan lupa traktir aku.
Udah dulu ya.
Ya udah, kalau gitu saya ambil tiga. Alhamdulillah.
Mau makan? Iya, lapar. Aku gorengin.
Itu tempat Saeb kumpul sama anak buahnya.
Sebenarnya kamu mau apa sih?
Nolong temannya teman.
Saya sebenarnya udah feeling kalau urusan sama Asep Kolor bakal jadi masalah baru.
Bayar angsuran sehari 10.000 masih berat buat kamu.
Bukan itu masalahnya.
Dia itu ngedeketin saya.
Yang salah saya. Gara-gara ngasih saran minjem uang kasep kolor.
Saya pernah bilang kalau ada lelaki yang mau, kamu mau punya suami lagi.
Tapi bukan sama Asep Kolor kali.
Terus sekarang kita mau ke mana?
Biar saya nggak dideketin terus sama Sep Kolor.
Kamu harus punya saksi.
Harus punya bukti kalau mereka itu copet.
Gak bisa lapor gitu aja.
Terus kalau kamu lapor polisi, temannya teman kamu itu yang copet juga pasti ikut ditangkap juga.
Kamu mau bantu dia insap, apa mau bantu dia masuk ke penjara?
Terus sekarang aku harus gimana?
Ya kamu harus menghindar dari Asep Kolor.
Gimana mau menghindar?
Kalau pagi-pagi sebelum berangkat kerja, dia udah muncul depan rumah.
Berarti dia serius.
Kamu mau nolong saya atau dukung dia?
Saya mau dukung kamu.
Tapi kamu harus tahu jalannya yang benar, jalannya yang mana.
Tindakan yang benar itu tindakan yang mana?
Gak cukup cuma niatnya aja yang benar.
Jangan di sini.
Baunya sedap.
Gimana ini? Usaha kita masih belum berhasil juga.
Ya udah, nanti saya kasih tahu Asep Kolor supaya dia nggak deketin kamu lagi.
Kamu gak cuci tangan dulu?
Ini air kobokannya.
Kagok ah, udah mulai makannya.
Nanti kamu tambah lapar.
Habisnya kamu gak siapin lapnya.
Kemarin udah saya cari, tapi belum ketemu.
Hari ini kamu gak bantu nyari lagi?
Belum, Pak. Saya baru pulang bikin SIM.
Iya, Pak, nanti saya cari lagi.
Terima kasih sebelumnya.
Kamu bukannya mau ketemu Bang Lamhot?
Biasa Bang Lamhot kerja.
Nu rek dikenalkeun ka urang teh.
Kumaha bagaimana itu teh?
nggak ada apa apa